Apa ada masalah Bu Cucu dengan Bu Yoyo, Pak? Saya menduganya seperti itu. Tapi kejelasannya saya.
Akan cari tahu. Yang pasti saya akan pusing kalau seandainya Bu Yoyo tidak mau jadi trainer lagi di sini.
Subur Makmur akan sulit berkembang kalau tanpa ada dia di sini. Neng, apa agak sebaiknya kita rujuk lagi? Tadi.
Saya kenapa nggak datang ke pengadilan? Tapi nggak apa-apa juga sih kalau nggak. Dan ini saya nggak tahu.
Kenapa bisa begini? Sebenarnya.
Saya mau kembali lagi jadi agen, Pak. Masya Allah. Kalau ini benar-benar terjadi, saya akan
Kehilangan double-double, Bu Yoyo. Saya akan kehilangan trainer yang bagus dan calon agen yang baik.
Kenapa harus bercerai, Mang?
Apa nggak ada cara lain?
Harusnya sih ada. Tapi kayaknya juga percuma, Ce.
Saya jadi ingat perjalanan hidup saya, Mang. Kenapa dulu saya menggugat cerai suami saya?
Karena saya berharap akan mendapatkan yang lebih baik. Tapi apa buktinya? Coba aja dulu saya bisa.
Menahan ego, menahan amarah, menahan emosi. Pasti dulu ada jalan yang lebih baik selain perceraian.
Nanti saya akan coba ngobrol sama cucu deh, Pak. Iya. Mungkin sekarang dia masih emosi. Iya. Ya, saya berharap.
Cucu mau menarik kembali keputusannya, Bu Yoyo. Ya, insya Allah, Pak. Baik, kalau gitu saya
Misi dulu ya. Assalamualaikum.

Sugar. Cak. Sugar, Cak. Enggak, lagi puasa. Ih, kasihan atuh Ce sama anak yang terusir.
Lagian kamu jualan siang bolong begini, udah tahu bulan puasa. Ada-ada aja.
Telepon gak ya?
Gak usah, Cek. Di luar aja.
Ya, silahkan duduk atuh.
Kok tumben kamu ke sini?
Ini, Cek. Tadi pagi saya ke sini tapi nggak ada orang.
Oh, pas kamu ke sini pasti pas saya lagi nggak ada.
Emang kamu gak ketemu Entut?
Saya ke sini teh pengen nanya nomor HP-nya cucu.
Cucu udah gak kerja di PJTKI, udah ngundurin diri.
Terus nanti saya ngurusnya sama siapa ya?
Sob. Pokoknya semua kerjaannya cucu saya yang beresin sementara ini.
Oh, kalau gitu saya minta nomor teleponnya Ciyoyonya.
Sekarang mah belum terasa.
Tapi nanti setelah berpisah, pas bulan puasa, baru terasa kesepiannya.
Walaupun usia Centin jauh di bawah saya.
Tapi pengalaman hidup Centin lebih banyak daripada saya.
Sebenarnya saya nggak mau, Mang, mengingat kejadian itu lagi.
Itu benar-benar pengalaman yang sangat menakutkan.
Iya, Ce. Saya permisi dulu.
Apa ada masalah Bu Cucu dengan Bu Yoyo, Pak?
Saya menduganya seperti itu.
Tapi kejelasannya saya akan cari tahu.
Yang pasti saya akan pusing kalau seandainya Bu Yoyo tidak mau jadi trainer lagi di sini.
Subur Makmur akan sulit berkembang kalau tanpa ada dia di sini.
Neng, apa gak sebaiknya kita rujuk lagi?
Tadi saya kenapa nggak datang ke pengadilan?
Tapi nggak apa-apa juga sih kalau nggak datang.
Kita teh tetap bercerai.
Saya nggak mau bercerai.
Neng, dengerin dulu saya.
aku mau dejaskan
aku mau bercerai
Di musola takjilnya teh banyak.
Tapi nggak enak.
Di tempatnya Koswara masih sedikit.
Jadinya mau takjil di mana?
Kalau gitu mah jadi sia-sia tuh ya, Sep ya puasanya.
Setiap hari dari pagi sampai sore.
Yang diobrolin takjil terus.
Emang pada nggak batal apa puasanya?
Batal itu kalau takjilnya kita makan.
Kalau diobrolin mah nggak batal.
Izin ngajak Andra main di sini.
Silakan, boleh, boleh.
Ada Kang Tatang bawa Cassandra.
Sebentar ya, In. Saya taruh ini dulu ya.
Kamu puasa, Tang?
Alhamdulillah, Kang, puasa.
Pak Tatang sudah bisa membedakan.
Mudah-mudahan aja Pak Tatang udah sembuh total ya, In.
Kalian perhatikan kan?
Perubahan yang terjadi di kampung ini.
Tenang, Komandan.
Pergunakan kemampuan otak intelijen kalian.
Apakah ini bukan sebuah keanehan?
Ciraos banyak cerita.
Ciraos banyak gaya.
Tapi sekarang semua tenang.
Apakah memang sengaja diciptakan Minggu Tenang?
Sebelum mereka merencanakan Minggu Gaduh.
Dan nanti kita teh dapat THR nggak?
Jangan pikirkan apa yang Ciraos berikan kepada kalian.